Aku takut. Ibu, aku takut, Ibu.
Sebentar lagi perkampungan itu akan menjadi kuburan massal bagi rakyat Pajajaran.
Pasukan, hancurkan lagi.
Sekarang tidak ada yang bisa melaporkan ke Pajajaran.
Aku ulangi sekali lagi.
Aku akan keluar dari istana ini untuk menyambut para musuh.
Kenapa aku lakukan itu?
Jika para musuh menyerang dan terjadi pertempuran di sini.
Akan menimbulkan banyak korban.
Keadaan yang lebih parah.
Bagi istana Pajajaran.
Oleh sebab itu,
Untuk menghindari itu.
Aku akan menyambut mereka di luar istana Pajajaran.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Ayahanda menyerang mereka semua seorang diri.
Karena itu sangat berbahaya, Ayahanda.
Kita tidak tahu.
Seberapa kuat kesaktian para musuh kita, Ayahanda?
Kita tidak punya pilihan yang lain.
Yang dikatakan ayahanda.
Aku tetap pada pendapatku.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Izinkan hamba menyertai Gusti Prabu.
Putraku Walangsungsang.
Jika terjadi pertempuran.
Kaulah yang akan menjadi panglima perang.
Aku titipkan tanggung jawab ini kepadamu.
Belajarlah menjadi pemimpin.
Mereka rakyat Pajajaran.
Kita harus menyerangnya.
Jangan sampai ada yang kesisa.
Aku takut.
Ibu, aku takut, Ibu.
Sebentar lagi perkampungan itu akan menjadi
Kuburan massal bagi rakyat Pajajaran.
Dia malah tenggelam.
Saya tidak mungkin menolongnya.
Salam hormat, Dimas Ratu.
Salam hormat Nimas Rara Santang.
Salam hormat Nimas Santang.
Kita sudah lama berjaga dari tadi.
Sebaiknya sebagian dari kalian beristirahat dulu.
Dan sebagian lagi tetap berjaga bersama denganku.
Karena kita sangat membutuhkan energi untuk melawan para musuh yang mungkin akan datang kapan saja.
Tidak, Nimas, kami masih kuat.
Apakah kalian tidak lelah?
Baiklah kalau begitu.
Kalian semua tetaplah berjaga.
Sandika Nimas Rara Santang.
saat pelabuhan itu batas bize
sebesar segala mengarikan itu

plus saya telah menaktifkannya

Senurjati, aku merasakan kehadiran siluman.
Namun mereka sangat pintar bersembunyi. Sebaiknya kita harus melihat dengan mata batin.
Siliwangi pasti merasakan kehadiran kita.
memang hebat tidak bisa disepelekan
Hebat, tidak bisa disepelekan.
Gusti Prabu, mereka sangat kuat.
Panglima, bawa pasukan besar menuju istana Pajajaran. Biar aku di sini dan beberapa pasukan.
Yang melawan Siliwangi dan anak buahnya itu. Baik, Ratu. Aku siap menjalankan titahmu.
Perang sudah dimulai. Mari kita bertarung dan pastikan kau tidak kalah, Siliwangi.
Siliwangi. Baiklah. Namun aku tidak ingin bertarung di